Mengikuti acara puncak peringatan HUT ke-79.
Ikatan Hakim Indonesia, IKAHI.
Peringatan HUT ke-71 IKAHI.
Berlangsung pada 25 April 2024 di Jakarta.
Hakim berintegritas, peradilan bermartabat.
Dibuka langsung oleh Ketua Mahkamah Agung Muhammad Syarifuddin.
Bantuan tali kasih berupa dana pendidikan.
Bagi anak yatim dari para hakim di Indonesia.
Pemenang Lomba LKTI dan Mars IKAHI.
Ketua Umum Pengurus Pusat IKAHI Yasardin
Yasardin juga menyatakan IKAHI melalui Mahkamah Agung.
Peraturan pemerintah dalam menyejahterakan.
Kesejahteraan hakim itu diatur dalam.
Peraturan Pemerintah Nomor 94 Tahun 2020.
Oleh karena itu harus ada perubahan.
Mahkamah Agung sudah mengusulkan.
Dan sudah keluar dari.
Sekretaris Negara, kemudian sekarang.
Menpan RB akan melanjutkan lagi.
Mahkamah Agung dalam hal ini.
Biro Keuangan dan Biro Humas.
Dalam kesempatan yang sama, Wakil Ketua Mahkamah
Selamat atas hari jadi ke-71 IKAHI.
Sunarto berpesan agar IKAHI makin optimal.
Agar IKAHI dapat meningkatkan integritas.
Mewujudkan pengadilan yang bermartabat.
Saya berharap IKAHI dapat menjadi
Sarana yang paling efektif.
Untuk memperjuangkan hak-hak hakim.
Memperjuangkan hak-hak tersebut.
Dan IKAHI sebagai organisasi.
Para hakim juga memiliki.
Karena hakim yang berintegritas.
Maka pengadilannya akan bermartabat.
Internasional bertajuk Integritas dan
Kesejahteraan hakim, tren dan
Yudisial Sunarto dan Ketua Komisi
Sahabat seperti Jepang, Korea Selatan,